Karena itu yang seharusnya dia terima sebagai seorang petarung di saat bertarung. Jadi, Kanda mewajarkan apa yang
Kian Santang sudah melakukan apa yang seharusnya dia lakukan.
Apa yang terjadi, putraku?
Bagaimana hasil pertandinganmu dengan Raden Kian Santang?
Apa? Bagaimana itu bisa terjadi?
Kian Santang bermain dengan curang.
Dia menghantamku dari belakang.
Jika saja itu tidak terjadi.
Tidak akan terluka seperti ini, Bunda.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Ibunda akan membicarakan ini pada ayahanda.
Pajajaran menganggap kau seorang pecundang.
Karena kau.
Raden Kian Santang pasti kewalahan.
Karena harus berhadapan dengan Mahesa dan Nyirompang.
Ditambah lagi, Walang Sungsang dan Rara Santang jatuh pingsan.
Sebentar lagi, rencana balas dendamku akan segera terwujud.

Juga pasti punya kelemahan. Sama seperti senjata lain yang juga punya kelemahan. Bisa lemah oleh air, bisa lemah.
Tanah. Aku harus memancingnya untuk.
Aku ingin melaporkan kejadian yang menimpa putraku Surawisesa.
Apa yang terjadi dengan Surawisesa?
Surawisesa terluka parah akibat ulah Kian Santang yang bermain curang, Kanda.
Kanda, kenapa reaksi Kanda seperti itu?
Apakah Kanda tidak percaya?
Karena itu yang seharusnya dia terima.
Sebagai seorang petarung.
Di saat bertarung.
Jadi, Kanda mewajarkan apa yang telah dilakukan Kian Santang.
Kian Santang sudah melakukan apa yang seharusnya dia lakukan.
Dan satu hal lagi.
Jika putramu tidak menerima kekalahan dengan lapang dada.
Dan malah menyalahkan orang lain.
Dia akan menjadi calon putra mahkota yang bijaksana.
Aku harap kau bisa menuntun putramu untuk merenungi apa yang telah terjadi.
Dan apa yang dia lakukan dengan bijaksana.
Jika dia masih ingin menjadi calon putra mahkota.
aku akan menjadikanmu penyakit
Aku
Apa yang harus aku lakukan untuk membujuk Kanda Prabu menghukum Kian Santang?
Tapi itu terlalu mudah.
Aku punya cara yang lebih bagus.
Untuk membuatmu lebih menderita.
aku akan menjadikanmu penyakit
Itu ada danau. Kian Santang.
Tidak akan bisa mengalahkanku di sana. Kau tidak.
Akan bisa mengalahkanku, Kian Santang.
Kau akan mengikutiku, Kian Santang.
Aku
Aku
Aku akan menang.
aku akan melakukannya
aku akan membuatmu penyakit
Sampai jumpa.